Sebelum aksi unjuk rasa besar-besaran yang dilakukan Kamis siang tadi,
Pimpinan Pondok Pesantren Al Zaitun Panji Gumilang.
Menyempatkan diri menyapa sejumlah petugas kepolisian yang tengah berjaga-jaga.
Namun saat ditanya sejumlah awak media, Panji Gumilang tak memberikan komentar sedikit pun.
Sekitar pukul 11 siang, pimpinan Ponpes Al Zaitun Panji Gumilang.
Menyempatkan diri berjalan menuju pintu masuk Ponpes Al Zaitun.
Untuk mengucapkan terima kasih kepada aparat kepolisian yang berjaga.
Namun saat sejumlah awak media mengetahuinya, Panji Gumilang tak memberikan keterangan apa pun.
Dan hanya mengacungkan jempol.
Panji Gumilang juga sempat mengucapkan salam khasnya yang biasa diucapkan.
Sebelum akhirnya langsung masuk ke dalam mobil dan kembali ke dalam Ponpes Al Zaytun.